Tiga orang penambang emas tewas dan satu kritis saat menggali tanah di Desa Lampeji Minggu pagi.
Ketiga korban diduga tewas akibat keracunan gas saat menggali di kedalaman 18 meter.
Minggu pagi, empat orang penambang dievakuasi dari dalam tanah yang mereka gali.
Dari empat orang ini, tiga di antaranya tewas dan satu orang selamat namun dalam kondisi kritis.
Para korban keracunan gas yang diduga keluar dari dalam tanah lubang galian.
Penggalian tanah oleh 8 penambang tanpa peralatan keselamatan ini dilakukan di Desa Lampeji, Kecamatan Mumbulsari.
Tepatnya di petak 42 RPH Mumbulsari Jember.
Para penambang meyakini di bawah perbukitan ini terdapat emas.
Namun saat penggalian mencapai kedalaman sekitar 18 meter, justru naas menimpa mereka.
Gas beracun keluar dan mengakibatkan tiga orang tewas dan satu kritis.
Jadi korban ini menggunakan genset.
Sebagai alat untuk menguras air.
Namun bersamaan dengan itu kan mengeluarkan karbon monoksida.
Sehingga itu membuat mereka lemas.
Apalagi sebelumnya di situ ada 8 orang yang masuk di dalam.
Empat orang masih tertinggal di situ.
Ketiga korban tewas yakni Taufik, Bahri, dan Freddy, warga Pakusari.
Sedangkan korban kritis bernama Munasik.
para korban dibawa ke rumah sakit dr sumandi cember
ketiga korban tersebut juga terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terlihat terli